Jadi lo sekarang beneran galau gara-gara Michelle?
Gara-gara lo gak bisa deket sama dia.
Sekarang lu tuh harus bener-bener cari tahu perasaan lu sendiri ke Michelle.
Ya yang mungkin awalnya cuma main-main dan sekarang menjadi cinta.
Ya kalau lu cinta lu harus kejar dia, lu harus dapetin dia, Ki.
Berjuang buat dia.
Barusan tadi itu beta sengaja buat kasih stop Nona Riva.
Supaya Nona Riva tidak tertabrak dengan mobil tadi.
Hah? Kalian tau gak sih ini semua gara-gara kalian?
Ngapain sih bantuin gue?
Kalian tuh tau gak sih?
Gue bisa dipecat gara-gara kalian berdua, tau gak?
Terus ini gimana makanan pelanggan, ha?
Emang kalian mau tanggung jawab?
Kalian tuh gak denger gue.
Tadi gue bilang jangan ganggu gue.
Gue bisa sendiri.
Lo.
Tuh ngapain sih, Div?
Justru beta dari awal itu pengen kawal Nona Riva supaya dia tidak kenapa-kenapa.
Ya lo gak seharusnya bikin rusuh kayak gini.
Siapa yang bikin rusuh?
Kasih berhenti Nona Riva.
Supaya dia tidak ketabrakan dengan mobil tadi.
Emang Ale mau Nona Riva itu kenapa-kenapa?
Wajar sih kalau ibunya kerupuk kulit itu marah banget.
Gak ada ibu yang rela anaknya disakitin.
Gue jadi ngiri sama kerupuk kulit.
Dia masih punya ibu yang sayang banget.
Kalau aja mama masih ada.
Gue pasti bisa cerita semuanya ke mama.
Masalahnya jadi serumit ini karena kebodohan Papa.
Mungkin benar kata kamu.
Papa memang gak punya hati.
Pasti dia masih butuh waktu buat menenangkan diri.
Lu bertamu ke rumah orang, ketuk pintu kek.
Lo pasti lagi galau ya.
Makanya lu cabut dari rumah sakit terus nyamperin gue.
Alah, lo juga pasti lagi galau kan lo?
Udah udahlah, gak usah bohong.
Rin, semoga aja rencana lo tadi berhasil ya.
karena gue udah berharap

Gue pengen tahu status hubungan mereka itu seperti apa sih.
Mereka tuh beneran pacaran atau enggak.
Kan berhasil enggaknya rencana kita sih tergantung Bella ya.
Gak usah diingetin berkali-kali juga.
Bel, gue tuh ngasih tugas tuh gak cuma-cuma ya.
Jadi lo tuh harus ngejalanin misi ini sebaik-baiknya.
Gue juga ngelakuin misi ini dengan senang hati kok.
Di mana-mana tuh ya orang kerja dulu baru dapet imbalan.
Gak ada imbalannya di awal.
Kenapa muka lo sepet banget?
Ide gue tuh udah bagus banget loh.
Lo gak yakin sama rencana gue?
Bukan gue gak yakin.
Cuman gue masih kepikirannya sama Michelle.
Itu kayak selalu menjauh dari gue.
Apalagi pas kemarin acara ultah sekolah.
Setiap kali gue ngajakin dia ngobrol.
Dia tuh kayak males gitu sama gue.
Ya elah, Al, Al.
Gue kasih tips nih buat lo.
Deketin dulu orang tuanya.
Lo ambil hati orang tuanya.
Lo gak tahu bahkan nih ya.
Om Roy sendiri itu yang ngebantu Rifki sama Michelle supaya jauh.
Kenapa gue gak coba deketin nyokapnya dulu aja ya?
Ntar pas gue udah akrab sama nyokapnya.
Lama-lama juga gue pasti bakal dekat sama Michelle juga.
Pakai ngasih ide buat deketin orang tuanya dulu lagi.
Kalau Aldino beneran jadi deket sama Michelle.
Tapi lu beneran udah baikan?
Udah mending lu sekarang balik aja, Ki.
Kok gitu sih lo?
Jadi sohib tuh setia kawanan dikit kek.
Waktu lu punya masalah kemarin tuh kejadian sama Rara.
Siapa yang nemenin lu, yang bantuin lu, siapa coba?
Iya, Ki bercanda doang.
Lagian lu beneran galau gara-gara Michelle.
Bukan cuma bokap gue doang yang ngelarang gue deket sama Michelle.
Nyokapnya Michelle itu udah tahu.
Kalau orang yang marah-marahin Michelle.
Mempermalukan Michelle di depan banyak orang.
Itu bokap gue.
Nyokapnya Michelle tuh juga ikut marah sama gue, Vin.
Jadi lo sekarang beneran galau gara-gara Michelle?
Gara-gara lo gak bisa deket sama dia.
Sekarang lu tuh harus bener-bener cari tahu perasaan lu sendiri ke Michelle.
Ya yang mungkin awalnya cuma main-main dan sekarang menjadi cinta.
Ya kalau lu cinta lu harus kejar dia, lu harus dapetin dia, Ki.
Berjuang buat dia.
Saran gue mending lo stop dari sekarang.
Karena itu cuma menyiksa diri lo doang, Ki.
Gue juga gak tahu sih apa yang gue rasain ke Michelle.
Yang gue tahu.
Gue ngerasa nyaman aja gitu temenan sama si kerupuk kulit.
Hidup gue terasa lebih seru.
Pokoknya sekarang lo pikirin baik-baik.
Karena yang lo sakitin itu bukan cuma Michelle.
Gue masuk ya, banyak nyamuk.
Kalau lu mau makan, mau minum, mau tidur, mau ganti baju, mandi.
Masuk aja, gue tunggu dalam.